Nah, punya rencana menikah di tahun ini?
Udah siapin listingnya belum? Banyak loh.
Ada dekorasi, dokumentasi, catering, foto, bahkan sampai cincin kawin.
Apalagi untuk Anda yang pengen detail urusan kebaya sama make up ya.
Nah, untuk Anda spesial, saya ini lagi ada di Wedding Carnaval.
Mau survei-survei sedikit, seperti apa sih tren pernikahan di 2020 ya.
Ijab kabul memang menjadi inti pernikahan.
Tapi bagi pasangan milenial, perayaan janji suci pun mesti berkesan.
Mengikuti zaman dan wajib sesuai keinginan.
Digabungin juga sih sama yang agak modern internasional gitu.
Cuma yang memang masih tetap kental dengan ada Jawanya juga gitu.
Rencananya sih kita.
Ya, rencana kita mau kayak
Nusantara banget lah nanti kita buat Indonesia banget.
Senada, maraknya pemesanan dengan konsep pernikahan adat tradisional pun diamini wedding organizer.
Jadi tren yang dulu ada Jawa klasik, terus Padang yang benar-benar menggunakan bagonjong yang tinggi.
Terus kemudian yang menggunakan siger yang cantik.
Nah, itu yang sudah mulai keluar-keluar lagi sih sekarang sih.
Jadi kembali lagi ke seperti dulu.
Dibalikin lagi nih, yang modern-modernnya agak berkurang sekarang.
Setelah konsep matang, pilihan menu hidangan masa kini tak hanya enak, tapi juga menghibur.
Kalau sekarang konsumen lebih ke gaya yang kekinian.
Jadi tidak hanya yang di display-display yang di depan buku-bukukan aja.
Tapi mereka juga lebih suka yang live cooking.
Di samping aromanya menggugah, dia juga lebih menarik.
Next, kita ke dekorasi.
Sederhana, tanpa detail rumit, sekarang makin diminati meski dalam pernikahan tradisional.
Konstruksi-konstruksinya itu lebih ke naked.
Jadi karena lebih yang dipakai itu kerangkanya aja.
Lebih kurang seperti itu.
Terus kalau untuk warna-warna sih masih tetap ke warna-warna yang soft, yang pastel gitu.
Dan kayak untuk arrangement bunga, memang kayaknya setahun ini bakal terus kebanyakan pakai untuk apa, dried flower sih kayaknya. Ya, jadi untuk memudahkan sebenarnya ini yang penting itu kita hafal kelompokkan menjadi kelompok-kelompokan.
Yang mesti diingat juga, kalau pilih padu padan warna dekor, baiknya tidak bertabrakan dengan warna kebaya pengantin.
Warna nude yang memberi kesan anggun meski sederhana naik daun saat ini.
Yang diminati pasar agak semi modern.
Kalau untuk urusan souvenir, semangat go green ditunjukkan loh lewat munculnya custom alat makan.
Seperti tumbler, sedotan stainless, atau foto paperless yang tidak hanya instagramable tapi juga high teknologi.
Kita menggunakan konsep go green yang tidak ada sama sekali kertas.
Jadi kameranya banyak, hasilnya juga MP4, ada tiga metode sesi foto juga, bisa freeze, jump, and boomerang.

So far oke lah untuk souvenir pernikahan sekarang yang lagi happening.
Menggunakan LED touchscreen dengan fitur augmented reality.
Di mana prosesnya itu melibatkan calon pengantin, yaitu dengan foto dan shoot studio.
Namun kemudian hasilnya itu langsung ditaruh di photo booth Digi Selfie Miro ini namanya.
Kemudian si tamu akan mengalami experience.
Yang sangat seru, jadi berfoto dengan pengantin.
Si pengikat berwarna rose gold dengan model simple naik daun di 2020.
Internalis wedding ring seperti ini.
Ini jadinya dari banyak berlian, dia bukan satu mata doang gitu loh.
Banyak kan wanita-wanita zaman sekarang pasti suka banget nih kalau seandainya dipropose dengan banyak diamond.
Kalau satu diamond kayaknya kesannya biasa aja.
Tapi masih banyak juga yang minta model-model basic seperti ini.
Seperti itu sih. Kalau untuk trade in warnanya kita paling banyak di rose gold.
Bicara biaya tentu bervariasi, namun para vendor mengakui jika kini calon pengantin sangatlah pandai menekan anggaran.
Penyedia jasa pun harus putar otak untuk kreatif menurunkan harga tanpa mengurangi mutu.
Nah, tren pernikahan boleh silih berganti.
Tapi ada satu hal yang nggak pernah berubah, budget.
Harus Anda pastikan di awal ya, supaya bisa mengetahui lebih detail apa aja isi dari pernikahan.
Karena yang namanya menikah bukan cuma di hari H itu loh, tapi juga ada kelanjutannya.
Hidup bukan untuk cinta, tapi.
Daniar Akhri, Evan Askam, Jakarta.
Makan kayak di kondangan beneran loh.